Seperti terlihat pada salah satu SPBU di Kecamatan Wonomulyo, Polewali Mandar, Kamis siang.
Ratusan kendaraan yang didominasi roda 2 mengantri cukup lama untuk membeli BBM di SPBU ini.
Penyebabnya terjadi gangguan jaringan yang menyebabkan proses pembelian BBM menggunakan QR Code tidak berjalan lancar.
Gangguan jaringan terjadi berulang hingga menyebabkan terjadinya penumpukan kendaraan yang ingin mengisi BBM.
Aturan pembelian BBM gunakan QR Code My Pertamina yang kerap terkendala gangguan jaringan dikeluhkan warga.
Kondisi tersebut membuat aktivitas warga terganggu.
Petugas SPBU mengaku gangguan jaringan yang terjadi merupakan salah satu kendala dalam proses pengisian BBM menggunakan QR Code.
Petugas SPBU mengaku tidak dapat berbuat apa-apa, pasalnya penggunaan QR Code dalam proses pengisian BBM merupakan aturan.
Yang sering ya, yang sering itu jaringannya. Jadi bermasalah dari jaringannya, Pak.
Biasa satu kali bermasalah, Pak, sampai berapa lama?
Indak.
Tentu itu, Pak, tidak tentu.
Kadang lama sekali, kadang juga sebentar, tidak bisa diprediksi itu, Pak.
Baik warga maupun petugas SPBU berharap.
Pemerintah melakukan upaya agar masalah jaringan tidak menjadi kendala yang justru semakin mengganggu kelancaran proses pengisian bahan bakar di SPBU. Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.